Pada hari kedua kunjungannya, Presiden Joko Widodo memantau kerusakan bangunan akibat gempa Lombok.
Presiden juga menyerahkan bantuan alat dan bahan bangunan bagi pengungsi yang rumahnya terdampak gempa.
Di Kota Mataram, Presiden meninjau kerusakan yang dialami Rumah Sakit Umum Daerah Kota Mataram.
Sejak gempa mengguncang Lombok, layanan kesehatan dipindahkan ke tenda yang dibangun di halaman rumah sakit.
Sementara pasien yang akan menjalani operasi dipindahkan ke rumah sakit lain yang tidak terdampak gempa.
Di SMP Negeri 6 Mataram, Presiden juga meninjau kerusakan bangunan sekolah.
Demi keamanan siswa didik, proses belajar mengajar dipindahkan ke halaman sekolah.
Ini salah satu sekolah SMP 6 yang ada di Mataram yang juga kita lihat meskipun sudah diaudit oleh PU.
Kondisinya bisa digunakan, tetapi karena banyak retak-retak.
Banyak retakan konstruksi yang mengkhawatirkan, sehingga anak-anak takut belajar di dalam gedung.
Oleh sebab itu tadi saya sudah perintahkan dan besok dimulai oleh Wika Gedung untuk dikonstruksinya disuntik.
Bangunannya yang retak diperbaiki, plafonnya yang runtuh diperbaiki.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo menghadiri apel bersama 3.000 relawan.
Dari berbagai instansi di Kecamatan Gunung Sari, Lombok Barat.
Presiden juga menyerahkan bantuan alat dan bahan bangunan bagi pengungsi yang rumahnya terdampak gempa.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi menegaskan.
Pemerintah pusat akan terus mengawasi proses rekonstruksi pasca gempa.
Pemerintah menganggarkan pembangunan satu rumah yang mengalami kerusakan sebesar 50 juta rupiah per rumah.
Bantuan pembangunan rumah ini sebagian sudah diberikan.
Dan sisanya dari 125 ribu rumah yang terverifikasi akan diberikan langsung.
Dana ini diharapkan benar-benar digunakan untuk membangun rumah.
Bukan untuk hal lain.
Raff Raff Kaffi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi di Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Selamat siang, Raff Raff.
Raff Raff, sejauh ini apa saja agenda Presiden Joko Widodo untuk hari ini di Lombok?
Ya, Alfian, selamat siang.
Selama 2 hari Presiden Joko Widodo.
Presiden Joko Widodo ini datang ke Kota Mataram ini merupakan kunjungan ketiga.
Setelah gempa yang melanda Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Di kunjungan yang ketiga kali ini, Presiden kemarin datang menyerahkan bantuan.
Kepada para pengungsi yang rumahnya terdampak gempa secara langsung.
Begitu kemudian juga memantau jalannya proses rekonstruksi dan juga proses rehabilitasi rumah.
Dan juga banyak prasarana sosial lainnya seperti misalnya rumah sakit.
Kemudian juga ada sekolah dan juga melihat kondisi penumpang.
Dan pada malam harinya Presiden Jokowi juga ikut mengajak bersama masyarakat dan juga pengungsi.
Untuk merasakan euforia penutupan Asian Games tahun 2000.
Begini, ini bisa menjadi semacam salah satu cara sebagai trauma healing begitu, Alfian.
Untuk menghilangkan sejenak kepanikan dan juga trauma warga terkait gempa.
Yang memang sampai saat ini.
Tidak bisa diprediksi.
Seperti misalnya kemarin dan juga yang lalu.
2 hari yang lalu ini juga gempa masih tetap melanda di daerah sekitar Pulau Lombok.
Walaupun dengan magnitudo sekitar 5,1 skala Richter.
Dan di hari yang kedua ini, tadi pagi Presiden juga menggelar apel bersama 3.000 relawan.
Dan juga menyerahkan bantuan alat-alat bangunan yang agar masyarakat ini juga memiliki keterampilan.
Membangun rumah tahan gempa.
Rumah tahan gempa ini merupakan acuan dan juga standar yang disarankan oleh Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan juga perumahan rakyat agar masyarakat yang ingin membangun rumahnya kembali ini.
Dapat memiliki standar rumah tahan gempa.
Dan bantuan 50 juta untuk yang rusak berat, kemudian juga 25 untuk rusak ringan.
Dan sekitar 10 atau 15 juta untuk rusak sedang ini akan diberikan secara bertahap tentunya.
Dan Jokowi juga meminta bahwa untuk
Penyerahan bantuan uang ini tidak ada pungutan liar begitu yang akhirnya dapat menyusahkan warga.
Ini bukan merupakan uang ganti rugi, Alfian, namun merupakan sebagai bentuk bantuan pemerintah.
Kepada warga yang rumahnya terdampak.
Dan di Kota Mataram sendiri, Presiden tadi sekitar pukul 10 juga mengunjungi sekolah SMP Negeri 6 Mataram.
Untuk melihat kondisi bangunan.
Dan memang dari kondisi yang terlihat bahwa bangunan.
Tersebut plafonnya juga sudah runtuh, kemudian juga banyak bangunan-bangunan yang retak.
Dan ini memberikan mandat kepada BUMN yaitu Wika Gedung dari Presiden bahwa diberikan waktu 2 bulan.
Agar proses belajar mengajar siswa ini juga bisa terlaksana dengan baik.
Karena sampai saat ini proses belajar mengajar dilakukan di halaman sekolah dengan menggunakan tenda.
Hal yang tidak jauh berbeda terjadi di RSUD Kota Mataram.
Di mana saat gempa terjadi, pasien dan juga petugas medis ini berhamburan keluar.
Kemudian juga akhirnya pihak rumah sakit memindahkan layanannya yang sebelumnya di dalam gedung.
Akhirnya mendirikan tenda di sekitar halaman rumah sakit untuk memberikan layanan.
Sementara pasien-pasien yang pada saat itu menjalani operasi.
Akhirnya dialih fungsikan atau mungkin juga diberikan atau dihantarkan ke rumah sakit-rumah sakit swasta.
Dan juga rumah sakit rumah sakit lain.
Yang tidak terkena dampak gempa.
Ya, Raff Raff, kalau kemarin Presiden sempat bergabung bersama dengan warga korban gempa.
Untuk menyaksikan langsung penutupan dari Asian Games 2018.
Hari ini juga Presiden sempat bertemu dengan para siswa di SMP 6 Mataram.
Apakah warga masih ada yang menyampaikan keluhan-keluhan apa saja?
Yang disampaikan kepada Presiden Joko Widodo mengingat bahwa mungkin ada kebutuhan yang belum mereka dapatkan selayaknya sebagai pengungsi sejauh ini?
Ya, menarik sekali bahwa jika kemarin mengingat Presiden Joko Widodo beraudiensi dengan warga saat memberikan bantuan.
Ada warga yang bertanya apakah bantuan tersebut sudah merata diberikan kepada semua korban yang rumahnya terdampak.
Dan Presiden mengatakan bahwa dari 125 ribu rumah yang sudah diverifikasi, yang sudah didata.
Kemudian juga masuk dalam.
Masih ada tahapan verifikasi ini.
Belum, maksud saya belum semuanya diberikan bantuan.
Dan karena memang harus bertahap, Alfian.
Ini agar masyarakat cukup bersabar mengingat bahwa memang saat terjadi gempa ataupun juga bencana alam lainnya.
Ini maka penanganannya juga harus ekstra hati-hati.
Kemudian juga agar masyarakat juga turut bersabar.
Dan memastikan bahwa bantuan akan sampai kepada yang berhak begitu.
Yang menerima yang sudah terverifikasi.
Dan bantuan-bantuan pemerintah ini tentunya agar digunakan hanya untuk membangun rumah.
Dan tidak digunakan untuk keperluan-keperluan yang lainnya.
Baik, terima kasih Raff Raff.
Kavi melaporkan langsung dari Mataram, Nusa Tenggara Barat.